Inilah akses jalan menuju Kampung Pasir Gebang.
Musim panen banyak seueur kendaraan anu nyandak pare ya sama tuur, Pak. Sampai.
Luntut boro-boro urang nyandak kendaraan, jalan kaki ge ripuh.
Transportasi semata-mata dari warga sendiri.
Kita sebetulnya kita mengalami krisis angkutan umum. Antara pembangunan
Infrastruktur dengan layanan transportasi itu harus beriringan.
Kita jangan tutup mata, banyak wilayah Indonesia yang masih terisolasi. Sulit.
Mengakses layanan kesehatan hingga akses transportasi yang belum menjamah mereka.
Dampaknya, ya domino. Saya ajak Anda untuk mengikuti penelusuran saya kali ini.
Ini cerita tentang nestapa masyarakat penghuni daerah.
Terisolasi. Mereka mendamba sentuhan negara. Mereka rindu punya akses dan layanan transportasi memadai.
Kubangan lumpur ini dalamnya sekitar 50 cm. Tuh jalan jeroan tuh. Pengen mantungnya. Coba lihat, mobil sampai terhenti, tak bisa melewati. Ngojay beda mah. Jalan Jalan
Semacam ini jadi santapan sehari-hari penduduk Kampung Pasir Gebang, Desa
Cisarap, Kabupaten Lebak, Banten.
Tim Berkas Kompas mendatangi Pasir Gebang.
Yang jaraknya nyaris 100 km dari Rangkasbitung, ibu kota Lebak.
Lokasinya dekat daerah pesisir.
Saudara, untuk menuju Kampung Pasir Gebang,
Desa Cisarap, Kecamatan Wanasalam.
Mobil yang kami tumpangi hanya bisa sampai di sini.
Perjalanan selanjutnya harus dilanjutkan menggunakan sepeda motor.
Kontur jalan berbatu membuat kami mesti ekstra hati-hati.
Saudara, bisa Anda saksikan beginilah akses jalan menuju Kampung Pasir Gebang.
Genangan air bercampur lumpur seperti ini jelas sangat menyulitkan.
Lalu lalang kendaraan sepeda motor, apalagi kendaraan roda 4.
Sejauh mata memandang, membentang hijau hamparan sawah.
Usai 45 menit berkendara sejauh 3 km,
Tim Berkas Kompas tiba di Pasir Gebang.
Muhammad Sarja, warga asli Pasir Gebang.
Dia lahir dan besar di kampung berpenduduk sekitar 250 KK ini.
Mau tak mau, setiap hari Sarja mesti melewati jalanan rusak berlumpur di sana.
Sini. Lelaki 42
Tahun itu bilang, kondisi ini dialaminya sejak ia sekolah dasar.
Karena ningali di daerah batur semakin hari semakin maju.
Upami musim kemarau nyandak motor mungkin lancar.
Karena jalan garing, jalan tanah.
Tapi ketika musim hujan, nya ieu jalan seperti kieu masih rada leuheung.
Tapi ketika musim panen banyak seueur kendaraan anu nyandak pare.
Boro-boro urang nyandak kendaraan, jalan kaki ge ripuh gitu, Pak.
Sarja mengolah lahan seluas 3 hektar.
Tiap panen, sawahnya menghasilkan rata 15 ton gabah.
Kalau masa panen tiba, mestinya jadi kabar menggembirakan bagi para petani.
Ini tak berlaku bagi Sarja.
Kondisi jalan yang sulit dilalui kendaraan roda 4.
Bikin ongkos jasa angkut gabah meroket.
Biaya pengeluaran kangge modal tanam.
Ketika ku kami diical, nya hampir teu katutup.
Si biaya nu tadi kunaon ku akses tina jalan gitu.
Hampir setara sareng harga gabah.
Gabah hasil panen biasanya dijual ke tengkulak di desa tetangga yang berjarak 3 km.
Sarja mesti mengeluarkan biaya Rp90.000 untuk setiap 1 kuintal gabah yang diangkut ojek motor.
Padahal jika akses jalan mulus dan bisa dilalui kendaraan roda 4,
Ongkos jasa angkut jadi jauh lebih murah, Rp20.000 saja.
Biaya angkut kalau digabung 13 jutaan itu.
Hasil panen 15.
Akses jalan buruk di Pasir Gebang juga bikin warga sulit menjangkau layanan kesehatan.
Wati punya pengalaman getir saat melahirkan anak kembarnya.
Ketika itu saat mendekati persalinan.
Butuh moda transportasi roda 4 untuk mengangkutnya ke rumah sakit.
Tapi angannya bak menjaring angin sia-sia sebab kondisi jalan tak bisa dilalui mobil.
Satu-satunya cara adalah ditandu memakai kain dan bambu.
Wati digotong sejauh 2 km.
Di ujung jalan yang bisa dilalui mobil, ia diangkut ambulans ke rumah sakit di Rangkasbitung.
Kurang sedihnya dina kaayaan.
Itu jalan nu Masya Allah.
Dina posisi kandungan urang.
Sekuduna mikirin proses melahirkan bae.
Ieu mah ka mana mikirin jalan nomor hiji.
Mirisnya, di kampung ini bukan cuma Wati yang mengalaminya.
Setiap nu arek ka rumah sakit mah sadayana ge gitu.
Setiap nu lahiran di dieu mah nu arek ka rumah sakit mah.
Rumah sakit terdekat ada di Malingping.
Berjarak sekitar 37 km.
Bolak-balik ke rumah sakit memeriksakan kandungan.
Jadi momok bagi ibu hamil di Pasir Gebang.
Dari pagi pulang ke sini tuh maghrib.
Jalan kaki dari sini, naik motor juga dari sana.
Terisolasi dan akses jalan jelek melahirkan problem lain.
Tidak ada layanan transportasi umum yang menjangkau Pasir Gebang.
Untuk mengakses transportasi umum.
Warga Pasir Gebang harus mencapai pusat desa Cisarap.
Di sana cuma ada satu kali keberangkatan minibus.
Menuju Rangkasbitung setiap hari pukul 6 pagi.
Alternatif lain untuk mengakses transportasi umum.
Warga harus menuju Desa Rancaseneng yang dilalui jalan lintas kabupaten.
Ruas jalan tersebut dilalui bus antar kota.
Transportasi yang ada di daerah Pandeglang itu hanya Damri.
Wati dan Sarja ingin negara berpihak pada nasib warga Pasir Gebang.
Akses jalan memadai hingga bisa dilintasi kendaraan roda 4 jadi impian mereka.
Ka pemerintah supados jalan di dieu diendahan gitulah.
Seperti nu lain-lainnya.
Mungkin kalau akses jalan di beton.
Harkat derajat petani bisa terangkat.
Jadi mohon buat pemerintah dari pusat sampai bawah.
Tolong perhatikan jalan yang ada di kami, Pak.
Pasir Gebang diapit Desa Cipedang dan Desa Parung Panjang.
Akses jalan masuk dari keduanya sama-sama rusak.
Pemerintah desa bilang sulit membenahi jalan rusak.
Distribusi bahan bangunan alot.
Anggaran pembangunan jadi bengkak.
Kendala akses yang sangat sulit dilalui.
Karena dari sebelah selatan kan tidak masuk mobil besar.
Dari sebelah utara juga sama.
Sama, karena harus melewati Kabupaten Pandeglang.
Mau masuk itu mau ngirim bahan gimana ya?
Pihaknya sudah mengetuk pintu Pemda Lebak.
Membereskan akses jalan di wilayahnya.
Kami semua kepala desa sudah berusaha.
Tapi sampai saat ini belum.
Belum ada jawaban dari dinas terkait.
Kampung Basira, Desa Pati Sirawalang,
Kabupaten Flores Timur, NTT, bernasib serupa.
Puluhan tahun tak terjangkau akses dan layanan transportasi. Kesala bapak.
Tak semua daerah di NTT tersentuh kemajuan.
Kampung Basirah, Desa Patissirawalang.
Di paling ujung Kabupaten Flores Timur.
Tunas bangsa yang tinggal di Kampung Basirah.
Mesti berpeluh keringat menuju desa tetangga.
Agar bisa sekolah di SMPN 2 Tanjung Bunga.
Karena akses jalan rusak dan nihil layanan transportasi.
Mereka terpaksa jalan kaki sejauh 5 km.
Terisolasi jelas memukul perekonomian mereka.
Yang menggantung hidup pada hasil alam.
Yang jaraknya 31 km.
Tadi mente, kemiri maupun kopra.
Yang sebenarnya harganya itu kalau kami bawa langsung ke Larantuka.
Mungkin harganya lebih di atas.
Menyediakan layanan transportasi bagi warganya.
Mulai dari rute antar kota, antar provinsi,
Dan dalam wilayah kabupaten atau kota.
Tak meratanya layanan transportasi ke pelosok negeri.
Karena negara masih menjadikan Pulau Jawa basis pembangunan.
Yang membuat kebijakan tinggal di Jawa.
Maka cara pandangnya hanya di Jawa.
Dan kebetulan Jawa jumlah penduduknya besar.
Sehingga selalu menjadi dasar pertimbangan untuk mengambil keputusan.
Pemerintah menampik tudingan pembangunan.
Layanan transportasi berorientasi Jawa sentris.
Pemerintah pusat belum bisa menghadirkan layanan.
Yang mengoneksikan antar wilayah secara merata.
Kami dengan anggaran 33 triliun.
DKI anggarannya 80 triliun.
Jawa Barat 40 triliun.
Nah, ini masih minta kita yang membangun.
Layanan angkutan publik yang memadai.
Jadi kunci menggeliatkan roda ekonomi.
Kementerian Perhubungan memang menggencot pembangunan transportasi.
Di bandara, pelabuhan, dan kereta api.
Anggaran subsidi angkutan perintis dan Public Service Obligation atau PSO.
Alias kewajiban pelayanan publik.
Juga naik 3,1 triliun rupiah.
Ini jadi salah satu akselerasi. Upaya untuk menggabungkan
Agar layanan transportasi bisa menjamah daerah 3TP. Nah, memang.
Tertinggal, terdepan, terluar, dan perbatasan. Apa yang kita lakukan
Kalau udara pasti bandara.
Bandara diikuti dengan aksesibilitas.
Lalu kalau laut kita bangun pelabuhan-pelabuhan.
Diikuti dengan tol laut.
Diikuti dengan hal-hal.
Yang bisa mengakses tempat-tempat yang jauh.
Agar layanan transportasi merata di Indonesia.
Sulit jika bebannya diletakkan pada Kemenhub saja.
Jangan mengharapkan semuanya itu dari pusat.
Kemandirian ini harus ada.
Kalian harus bikin PPP.
Nggak mungkin pemerintah pusat melakukan.
Disentuh layanan transportasi memadai.
Sinergi pihak terkait mesti disegerakan.
Agar bisa membuka keterisolasian wilayah terpencil.
Dan mengikis jurang kesenjangan.